Keduanya yang menarik dan humanis selalu membuat berita atau cerita tentang kakek dan cucu itu hingga menjadi viral dan terekspos netizen.
Andi juga menyebut kedekatan Jokowi dengan Jan Ethes menjadi salah satu senjata bagi kubu 01 dalam pertarungan di media sosial, termasuk dalam hal strategi promosi. Sementara itu,
Pernyataan Andi Wijayanto mendapat kritik dari BPN Prabowo Sandi.
Hidayat Nur Wahid yang merupakan Wakil Ketua Majelis Syuro PKS dalam cuitan di akun Twitternya lantas mempertanyakan keterlibatan Jan Ethes pada Pilpres 2019.
Ia khawatir hal itu akan menjadi legitimasi untuk melibatkan anak-anak dalam kampanye.
Pembelaan terkait Jan Ethes muncul dari Sekretaris TKN.
Jokowi Ma'ruf Amin Hasto Kristiyanto yang mengatakan jika tim BPN Prabowo Sandiaga protes atas sering munculnya Jan Ethes.
Hasto justru meminta Prabowo membawa saja keluarganya sebagai tandingan soal Jan Ethes.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.